Kang, ada yang cari masalah.
Mungkin dapat, tapi nggak belanja yang lain.
Uang ibu kan udah saya ganti.
Nggak usah lapor ke mana mana.
Sama-sama. Saya permisi.
Minta biaya.
Mau nanyain Saeb.
Kalau mau tahu soal Saeb.
Saya aja nanti yang nelpon.
Berarti kamu benar, belum ketemu dia lagi.
terima kasih om
kembaliannya buat kamu saja
Kamu aja. Ya udah.
Ya.
Kalau nanti kamu ketemu Saeb.

masih tak ngerti
Bos nggak berhasil nyopet ya?
Ya, itulah suka duka pekerjaan kita.
Ketika kita naik angkot, turunnya belum tentu dapat dompet dari hasil mencopet.
Nggak apa-apa. Yang penting kita jangan kapok atau malas untuk mencopet lagi.
Iya, Pak dosen.
Om kamu yang tadi orang bisnis ya?
Kok nggak tahu?
Setahu aku sih dia bisnis apa aja. Semua dibisnisin.
Barusan Saeb lewat.
Enggak, cuma lewat aja di seberang jalan.
Ngelihat ke saya, senyum.
Kayaknya dia sengaja lewat.
Dia jalan sama perempuan.
Untung si ibu mau damai.
Jadi masalah tadi dia kecopetan nggak dilaporkan ke mana-mana.
Tapi masalahnya kita harus keluar uang.
Buat setoran ke pengelola pasar masih ada kan?
Tapi bagian buat kita udah nggak ada.
Daripada nanti masalahnya jadi rame.
Kita nanti malah nggak bisa lagi kerja di sini.
Saya udah duduk di sini.
Ngawasin orang yang datang sama yang pergi.
Terus kamu juga udah patroli.
Udah ngingetin yang belanja.
Tapi masih ada copet yang bisa masuk ke pasar.
Beraksi, terus pergi lagi.
Mungkin pelakunya orang yang sama.
Kita jangan sampai kecolongan lagi.
Kalau dia nanti balik lagi.
Jangan sampai lolos.
Dia nanti mau saya bikin jadi perkedel.
Tasik. Semarang, Semarang, Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon.
Waktu saya dengar kabar Tony sama Boy sudah keluar.
Taunya saya di terminal butuh orang.
Saya nggak tahu kalau ada masalah.
Sebetulnya yang ada masalah.
Cuy, Jack, sama Iding.
Kita nggak kamu sebut aman.
Kita sebetulnya aman.
Tapi kan menurut saya.
Ini sekarang bukan lagi masalah Tony sama Otang.
Tapi masalah mereka sama kita.
Kita juga bisa aja tiba-tiba jadi ikut kebawa bawa.
Kita bakal ada yang nyerang juga.
Bakal ada yang ngeroyok juga?
Saya pernah dikeroyok orang, repot.
Diserang dari sini, diserang dari sana.
Bisa ngelak atau nangkis serangan dari sini.
Tapi kena pukul atau kena tendangan dari sana.
Cepet yuk makannya, gantian.
Kelapa, kelapa, kelapa.
Ledang, ledang, ledang.
Gantian. Saya nunggu Iding, biar ada temennya. Saya panggilin dulu.
Ledang, ledang, ledang.
Kita cari tempat duduk. Biar nasinya turun dulu semua ke dalam perut.
Habis itu kita baru jalan lagi.
Ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang.
Ledang.
kita duduk di sini dulu
Ada yang cari masalah.
Di proyek, orang-orang seperti tadi itu udah biasa.
Kadang-kadang cuma minta semen aja.
Tapi kadang-kadang apa aja diminta.
Nggak selalu ada, tapi udah biasa.
Kamu berani lawan orang yang tadi?
Bukan saya sendiri kan, berdua sama kamu.
Ada juga yang caranya beda.
Mereka minta dibayar sebagai petugas keamanan.
Mereka datang setiap hari.
Buat jaga keamanan.
Bukan, cuma buat nagih uang keamanan aja.
Tapi kalau misalkan di proyek ada kehilangan, kemalingan.
Mereka paling cuma pura-pura ikut kaget aja.
Masa perempuan secantik kamu belum punya pacar?
Wah, cuma beda 2 tahun.
Kamu 22, saya 42.
Itu bukan beda 2 tahun, Pak.
Tapi 20 tahun.
Nanti pulang ke rumah saudara seperti biasa.
Kalau nggak ada istri, kenapa nggak tinggal di sini aja?
Kalau saya tinggal di sini, nanti saudara yang lagi sakit, kakinya patah karena kecelakaan, nggak ada temennya, kasihan sendirian.
Saya juga sekarang sendirian.
Pak dosen belum nikah?